Pasti dia punya niat jahat sama papi gue.
Pasti dia cuma morotin hartanya doang.
Pokoknya gue harus cari cara buat ngebongkar semua niat busuk dia.
Supaya Papi percaya sama gue dan menceraikan dia.
Bikin malu doang.
Mending lu istirahat dulu di sana.
Gak usah gabung dulu sama kita.
Udah. Intinya sekarang gini.
Semua dari kita harus selalu siap-siap.
Berjaga-jaga, selalu kontek-kontekan.
Konvoy, nggak ada yang jalan sendiri.
Ingat, nggak ada yang jalan sendiri, ya.
Pokoknya kita bakal terus maju.
Sampai geng.
Bubar.
Aduh, anak-anak pada ke mana sih jam segini belum pada datang?
Ah, parah banget sih.
Men, men, itu geng warrior yang kemarin, men.
Mampus kita kena dua.
aspurn juga berhasil
Tapi kita harus kasih pelajaran buat mereka. Biar mereka tahu siapa kita.
Mereka emang harus tahu kalau kita itu pembalap, bukan preman.
Kenapa sih lo belain mereka?
Apa alasannya lo belain mereka?
Lex, gue gak belain geng serigala.
Gue belain kita semua.
Biar gue yang habisin dia.
Kalau perlu, dia yang akan teman kita.
Kalau lu mau habisin dia, langkain dulu gua.
Kembali terjadi perang antar geng bermotor hingga menewaskan salah satu anggota geng bermotor.
Yang menamakan diri Warrior.
Kami dari tim Berita Fakta untuk Anda.
Mas, aku ke kamar sebentar. Prihatin atas kejadian ini dan ikut.
Jangan lama-lama ya sayang ya.
Boy, kamu baik-baik aja.
Aku lihat di berita, geng kamu tawuran dengan geng serigala.
Iya, gue baik-baik aja kok.
Cuman temen gue ada yang meninggal.
Boy, aku turut berduka cita, Boy.
Nah, mulai sekarang mendingan lu itu gak usah telepon-telepon gue lagi, gak usah kontak-kontak gue lagi ya.
Aku sangat sayang dan cinta dengan kamu.
Aku memilih untuk menikah dengan Mas B.
Itu untuk apa, Boy?
Untuk mensejahterakan ibuku.
Hanya itu, Boy.
Kamu ngertiin aku.
Lu tuh gak perlu jelasin apa-apa lagi sama gue.
Karena gue udah nganggep lu tuh gak ada.
Kamu harus mikirin keadaan aku, Boy. Cepat sembuh ya, Pak.
Ya, terima kasih, Pak. Boy.
Pasti dia punya niat jahat sama papi gue.
Pasti dia cuma morotin hartanya doang.
Gue yakin dia lagi ngomong sama pacarnya.
Pokoknya gue harus cari cara buat ngebongkar semua niat busuk dia.
Supaya Papi percaya sama gue dan menceraikan dia.
Gak apa-apa kok, lecet sedikit, kena motor.
Bro, gue mau minta maaf nih soal teman-teman.
Gua. Karena mereka udah bikin lu babak belur kayak gini.
Gak apa-apa kok, santai.
Yaudah kalau gitu gue anterin ya.
Gue mau ke tempat nongkrong gue lagi.
Ya udah, gue anterin ya.
Mau ngapain lo ke sini sendirian?
Gue ke sini mau damai.
Jangan sok cantik deh, men.
Eh, lu pikir gue gak tahu kalau anak-anak buah lo udah nyerang geng gue?
Terus lu pikir gue bakal diem gitu aja?
Ya kan gue udah bilang sama lo.
Gue ke sini mau damai sama lo dan minta maaf sama kalian semua.
Hah? Lu pikir kita geng apaan?
Sekali lo udah masuk sini, lo gak bakal bisa keluar.
Apa lagi? Pergi.
Masih punya kuping kan?
Dulu. Lu yakin?
Gua lu? Hah? Ah! Gua lepasin. Bisa diem gak lu? Udah, mau udah. Kali ini lu selamat.
Cuma karena dia adik sepupu gue. Sekarang lo pergi. Gue gak mau lo di sini, pergi.
Gue ke sini, gue mau damai sama kalian semua.
Kalau geng gue pernah nyinggung kalian, bikin kalian kesel.
Lu pikir gue peduli sama itu semua?
Lu denger ya?
Ini terakhir kali gue bilang ke lo.
Karena lain kali gue gak akan kasih kesempatan semudah ini buat lo pergi.
Kan gue udah bilang gue gak akan pergi.
Emang dianya minta diajar.
Gue selalu ikutin kemauan.
Sekarang lo ikutin kemauan gue.
Lo pergi sekarang, Boy.
Makasih lu udah belain gue.
Cuma gue gak akan pergi.
Kalau gue masih musuhan sama geng serigala.
Lu belum pernah ngerasain ya?
Gue udah ngerasain.
Gue gak mau ada korban lagi kayak Vito.
Kalau lo emang masih kekeh.
Masih yakin sama omongan lo?
Gue bakal lupain semua permasalahan kita.